Dalam agenda rapat Komisi 11 DPR RI bersama Gubernur Bank Indonesia, Ketua OJK, dan Ketua LPS Senin sore,
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjawab sejumlah pertanyaan mengenai polemik rancangan Undang-Undang Perubahan kelima atas Undang-Undang Nomor 6 Tahun 19.
Tentang Ketentuan Umum dan Tata Cara Perpajakan atau KUP.
Meski rapat ini bukan dalam agenda pembahasan terkait dengan isi RUU KUP tersebut.
Sri Mulyani buka suara bahwa pihaknya akan membuat kebijakan terkait dengan perpajakan dengan tetap mengutamakan asas keadilan bagi masyarakat.
Sri Mulyani memastikan bahwa pajak pertambahan nilai sembako tak akan dibebankan pada seluruh jenis sembako.
Namun nantinya, di dalam RUU KUP Kementerian Keuangan akan mengatur secara detail klasifikasi dan jenis barang apa saja yang akan dikenakan beban biaya pajak.
Namun poinnya adalah kita tidak memungut PPN sembako.
Kita tidak memungut.
Dan apakah di dalam RUU KUP nanti akan ada untuk yang itu tidak dipungut?
Namun kalau kita ngomongin sembako tuh katakanlah beras.
Ada beras yang 15, 10.000 per kilonya, yang produksi petani kita, Rojo Lele, Pandan Wangi, Cianjur gitu.
Versus beras yang sekarang ini Shirataki, Pak Eriko.
Yang itu.
Itu bukan beras, Bu.
Konyaku, dari apa, porang.
Ya, tapi Tapi dibuat bentuknya kayak
Jadi kalau dilihat harganya Pak Eriko kan tadi 10.000 per kilo sampai yang 50.000 per kilo sampai 200.000 per kilo.
Nah, ini kan berarti bisa mengklaim sama-sama sembako.
Tapi yang ini adalah untuk yang
Nah, ini yang mungkin kita perlu fenomena munculnya.
Produk-produk yang very.
Anggota Komisi 11 DPR RI Muhammad Misbakhun mempertanyakan rencana pembagian klasifikasi jenis sembako yang akan dibebankan biaya pajak tersebut.
Karena menurutnya pernyataan Sri Mulyani belum dapat memastikan polemik di tengah masyarakat.
Apakah pajak sembako akan tetap dibebankan kepada masyarakat atau tidak.
Mengklirkan sekali bahwa yang kena itu apa? Berasnya.
Atau kemudian pemerintah membuat pengecualian beras yang seperti apa?
Karena kalau objek itu kan kita tidak bisa kemudian mendiversifikasi objek itu menjadi oh beras yang seperti ini seperti ini.
Nah, itu konsepsi itu ada di mana?
Karena Ibu mengatakan tidak ada, tetapi kemudian beredar di tempat kita ini, di grup kita, bahwa DJP menjelaskan yang tadi seperti Ibu sampaikan.
Beras yang mahal, premium, terus ada wagyu dan sebagainya.
Karena apa? Wagyu atau bukan itu daging.
Beras mau beras mati dan sebagainya itu beras.
Karena apa? Pembahasannya itu adalah di obyek dan bukan obyek.
Perdebatan antara Sri Mulyani dan Misbakhun pun terhenti tak kala.
Pimpinan Rapat Komisi 11 DPR RI menyebutkan bahwa pembahasan RUU KUP dan polemik pajak sembako ini akan diagendakan dalam waktu yang akan datang.
Ausirion Dholu, Julian Asri, Jakarta.